Aku tidak mempunyai pilihan lain.
Itu jurus pamungkas Braja Musti.
Kau tidak akan bisa menghindar dari jurus ini.
Jurus penghancur sukma.
Nyai, Ayahanda bisa celaka.
Aku harus menolongnya.
Apa yang mau kau lakukan?
Nyai, Ayahanda bisa celaka dengan jurus itu.
Apa yang bisa dilakukan Siliwangi dengan jurus itu?
Jagat Dewa Batara.
Dia tidak memiliki sukma.
Ibunda tidak akan mengizinkan kamu pergi.
Kamu harus tetap ada di sini.
Ibunda takut terjadi sesuatu padamu.
Tapi Ibunda.
Aku sangat mengkhawatirkan keadaan Ayahanda Prabu.
Tidak mungkin aku hanya berdiam diri di sini, Ibunda.
Biarkan ayahandamu yang menanganinya.
Kamu tetap di sini, putriku.
Saat ini di luar sana.
Ayahanda Prabu sedang menghadapi bahaya.
Begitupun dengan Raka Walang Sungsang.
Bagaimana bisa aku tenang berdiam diri di sini, Ibunda?
tak ada masalah
dan sampai dlatego
tidak ada masalah
Dan dibangkitkan dari dalam kubur.
Siliwangi tidak akan bisa mengambil sukma dari tubuhnya lagi.
Jaga Dewa Batara.
Jurus penghancur sukma tidak bisa aku gunakan.
Melawan seorang mayat hidup.
Aku harus menggunakan jurus lain.
Aku terpaksa menggunakan jurus.
Pamungkas Brajamusti.
Tugas menjaga kedaulatan Pajajaran.
Bukan hanya tanggung jawab.
Ayahanda Prabu saja.
Tapi juga tanggung jawab kita semua, Ibunda.
Jika sampai Ayahanda Prabu.
Maupun Raka Walang Sungsang.
Bahkan rakyat kecil menjadi korban.
Tanpa aku berbuat apa-apa.
Pasti aku sangat menyesal, Ibunda.
Aku mohon, Ibunda.
Aku
Ibunda mengizinkanmu pergi.
Restu ibunda menyertai.
Jurus Pamungkas Brajamusti memiliki efek yang sangat mengerikan.
Semoga rakyatku terhindar dari segala kerusakan.
Aku tidak mempunyai pilihan lain.
Kuranda Geni, itu jurus pamungkas Braja Musti. Menghindarlah.
Kau tidak akan bisa menghindar dari jurus ini.

Jagat Dewa Batara.
Kujang kembar itu berubah menjadi hitam.
Kujang kembar mengikuti watak pemilik.

Aku akan menang.
Aku harus merebut kujang kembar ini.
Dari tangan Kuranda Geni.
Sebelum kekuatan hujan itu.
Membuat kerusakan yang lebih luas.